Ada investor-investor yang bermain di dua kaki, Pak.
Jadi dia melakukan investasi di perusahaan-perusahaan yang berizin berdasarkan OJK.
Tetapi berdasarkan penelusuran dari transaksi keuangannya.
Kita melihat juga bahwa investor ini juga membiayai pinjol-pinjol yang ilegal.